Tin, kamu teh bagai matahari, Tin.
Akang es krimnya. Begitu ngeliat kamu, Akang langsung meleleh.
Entin emang jual sapu tangan?
Sekarang Papa cerita.
Si Kancil sama Raja Surya.
Iya, Pak. Jeniper senang.
Pada suatu hari.
Si Kancil sama Raja Suriah.
Itu mau menyeberang sungai.
Ya, tapi tetap di sungainya itu banyak buaya.
Si Kancil itu gak enak sama rajanya.
Paduka Raja, saya minta maaf.
Karena perjalanan kita itu terganggu sama buaya.
Rajanya langsung jawab.
Tenang, Kancil, tenang.
Saya akan telpon bala bantuan dari Saudi Arabia.
Tolong siapkan pasukan untuk datang ke Sungai Ciraos.
Karena saya butuh bantuan.
Turun langsung jebrok.
Tiba-tiba buayanya itu ketakutan.
Karena pasukan dari Arab Saudinya itu lebih banyak daripada buayanya.
Kamu.
kamu kerja apa sobri
Di kantor desa, Pak.
Jadi abdi masyarakat.
Kalau itu mah tidak apa-apa.
Jadi abdi masyarakat itu bukan pekerjaan.
Bapak teh seneng.
Hehehe.
Harus ngomong terus terang.
Denny lagi nyiapin baju buat dipakai berangkat ke Jakarta.
Dia teh seneng pisan.
Udah cerita-cerita ke temen-temennya di sekolah.
Maafin Neng ya.
Kalau selama ini Neng udah bikin Akang susah.
Neng juga udah nanya-nanya ke si Tuti.
Gimana caranya kita menuju arena fantasi?
Katanya kita ke Bogor dulu.
Nanti dari Bogor itu kita naik bus ke Cawang.
Pokoknya Neng udah inget-inget.
Neng udah catet.
nanti dari cawang itu

Nanti dari Cawang itu.
Kita naik busway.
Nanya aja ke petugas busway-nya cenah.
Ini catatannya nih.
Biar gak lupa.
bapak gak pegel
bapak gak usah
bapak gak usah
Nanti kita pulang dari Jakartanya malam aja ya.
Neng pengen puas-puasin lihat Jakarta.
neng pengen puas puasin liat jakarta
Terus si Denny pengen ke Monas.
Sekalian kalau bisa ke Taman Mini.
Dia pengen naik kereta gantung katanya.
Akang berangkat dulu ya.
Nanti Neng bekalin buat makan siang.
Air panasnya ada?
Saya pesan kopi ya.
Airnya setengah saja.
Soalnya mau buru buru ke kantor.
Iya, sebentar, Kang.
Tin, kamu teh bagai matahari, Tin.
Begitu ngeliat kamu.
Entin emang jual sapu tangan?
Oh, kirain jual sapu tangan.
Eh, ada Pak Askades.
Iya, cari rumah.
Sekarang jalan dulu, Tin.
Perdagangan yang mulia di sisi Allah.
Penafsiran yang keliru.
Gagahnya anak bapak.
Mirip waktu bapak muda dulu.
Kamu tak bisa membangun Ciraos.
Meneruskan perjuangan Bapak.
Insya Allah, Pak.
Tuti di sebelahnya.
Menjadi pasangan sakinah.
Kamu mengurus rumah.
Yaudah, Pak.
Sobri mau jalan.
Aku jamin Mams itu bakalan ketagihan.
Bahasanya aja mama gak ngerti.
Kan ada teksnya.
Mama gak suka nonton pakai teks.